Kalau masih ngantuk teh pulang aja dulu, tidur.
Nanti aja ke sininya.
Gak apa-apa, Wak.
Semalam saya teh cuma muter-muter nyari kerak telur.
Alhamdulillah wah dapet.
Diantar sama Akum?
Ya enggak atuh, Wa.
Kalau diantar Kang Akum mah tuh nanti nggak jualan.
Saya teh naik ojek.
Seperti apa yang dikatakan Bu Yola.
Jennifer ternyata memang sangat cerdas.
Hanya satu ulangan yang nilainya 9.
Yang lainnya 10.
Kalau Debbie bagaimana, Bu?
Rata-rata 7, 8.
Tapi kemampuannya bersosialisasi.
Yang sangat menonjol, berkembang pesat, sangat menyenangkan.
Lalu bagaimana dengan Denny dan Veronica, Bu?
Denny mulai bisa bergaul.
Tidak pendiam seperti biasa.
Kalau Veronica agak menurun, Bu Yola.
Ada kecenderungan Veronica mengambil manfaat dengan membaiknya Debbie dan Jennifer.
Kenapa harus belajar?
Jika ada Jennifer yang selalu rela memberi contekan.
Kenapa harus berusaha jika selalu ada Debbie yang rela berbagi?
Terima kasih banyak informasinya ya, Bu.
Sama-sama, Bu Yola.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Mari Bu, assalamualaikum.
Ini pelajaran untuk kamu, Ceng.
Jangan atukum.
Harus, Doi, biar dia kapok.
Nanti kalau Aceng belajar, nanti Aceng tambah pinter.
Saya teh jadi kepikiran.
Kum.
Kalau cuma dari jualan sugar, penghasilan Cici teh berapa?
Punya istri dua, bukannya senang malah susah.
Udah diputusin, udah.
Diajak nginep di kontrakannya Cici.
Aceng diajak nginep di rumah kontrakannya Cici.
Acengnya nggak mau.
Ini Aceng beneran apa Aceng KW ini teh?
Aceng Suraceng, Kang Dadang.
Takut dijebak dia, Dang.
Bukannya kamu selalu cari cara untuk ngejebak cewek?
Untuk ngejebak perempuan.
Ini ada yang salah nih, Kum nih.
Ini pasti ada yang aneh, ada yang ceritanya dirubah sama dia nih.
Ada yang dimanipulasi sama dia nih.
Semestinya tidak seperti ini.
Yang cocok sama kelakuannya dia.
Dia datang ke rumah Cici.
Setelah agak lama, si Aceng maksa pengen nginep.
Makanya habis gitu pura-pura aja tidak cocok lagi sama Cici.
Supaya ujung-ujungnya bubar.
Akhirnya mah sama sama ceritanya Aceng.
Aceng lagi pengen menjauh dari si Cici.
Sok tahu kamu pedut.
Manipulasi itu apa sih, Kum?
Aduh, ini mah orang.
Udah saya pulang aja dah.
Kesian dia malu.
Yang tadi itu apa, Kum?
Kalau itu mah saya tahu diselewengkan, Kum.
Nggak perlu nanya sama kamu.
Manipulasi itu artinya menyelewengkan atau menyalahgunakan.
Udah kelar, Kang.
Akang periksa dulu semuanya.
Takut ada yang belum rapi.
Ya, nanti saya periksa.
Mau buat rak.
Mau di taman bacaan.
Dengar-dengar katanya Kang Yaya mau jual rumah.
Terus saya kasih tahu sama Kang.

Nuhun pisan nya saya jadi ngerepotin.
Kalau masih ngantuk teh pulang aja dulu.
Nanti aja ke sininya.
Semalam saya teh cuma muter-muter.
Nyari kerak telur.
Alhamdulillah wa dapet.
Diantar sama Akum?
Ya enggak atuh, Wak.
Kalau diantar Kang Akum mah tuh nanti nggak jualan.
Saya teh naik ojek.
Mari saya bantu.
Saya bisa sendiri.
Silahkan duduk, Bu Koswara.
Saya bisa sendiri.
Saya akan kasih multivitamin.
Sama kalsium buat buka suara.
Dan itu sangat bagus untuk pertumbuhan tulang bayinya.
Ibu Koswara minta obatnya di depan ya sama Bu Iin.
Ini resepnya, Bu.
buat ngapain ini ini
Kamu mau nanya apa? Sekarang boleh nanya? Boleh. Kamu punya uang berapa? Buat apa? Buat bisnis.
Bukannya yang ngurusin bisnis Kang Idan? Saya yang ngurusin bisnisnya. Kalau modalnya ya dari kamu.
Atuh. Memang bisnisnya teh seperti apa? Kan kemarin sudah dijelasin, Nin. Bisnis sugesti. Tenang aja, kita.
Bakalan sukses. Perlu modal berapa? Nah, semuanya dengan seragam kamu kira-kira 2 juta, Nin. Waduh. 2 juta?
Itu mah besar atuh, Kang. Kamu teh mau kaya apa enggak sih, Nin?
Apa mau begini-begini aja kayak orang senewan? Tapi uang itu buat biaya hidup saya, Kang. Jumlahnya.
Juga nggak sampai segitu. Paling 1,5 juta. Gimana tuh, Min? Ah, saya adanya cuma segitu, Kang.